Sekalian, saya Prabowo Subianto.
Meminta dengan sungguh-sungguh kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Khususnya 96,2 juta rakyat Indonesia yang telah memilih pasangan Prabowo Gibran.
Untuk tidak melakukan aksi apa pun di depan gedung Mahkamah Konstitusi.
Ataupun di tempat-tempat lain, apalagi di jalanan.
Demi menjaga kesejukan demokrasi.
Menjaga persatuan dan keutuhan.
Bangsa, menjaga kerukunan di antara seluruh rakyat Indonesia.
Berkali-kali saya ingatkan.
Dengan kerukunan di antara kita.
Indonesia akan mencapai cita-cita bangsa.
Menganjurkan sikap yang sadar.
Sikap cinta tanah air.
Sikap sayang kepada rakyat Indonesia.
Saya menghimbau seluruh pendukung Prabowo Gibran.
Untuk sekali lagi menahan diri.
Berjiwa besar, berhati yang teguh.
Dan memberi suatu dukungan.
Tidak dengan aksi-aksi massa dan aksi-aksi di jalan.
Hal ini tidak berarti bahwa kita lemah.
Justru orang yang kuat adalah orang yang dapat mengendalikan.
Pihak yang kuat adalah pihak yang bisa menahan diri.
Pihak yang kuat adalah pihak yang mengutamakan kepentingan bangsa dan negara.
Di atas kepentingan golongan atau pribadi.
Yakinlah, kekuatan rakyat ada di pihak kita.
Cita-cita rakyat itu adalah tujuan kita.
Kita tidak ragu-ragu sedikit pun.
Bahwa saya menghimbau untuk menahan diri.
Tidak berarti bahwa kita lemah.
Tidak berarti bahwa kita gentar.
Menganggap bahwa kita tidak mengerti keadaan.
Kita sungguh-sungguh mengerti keadaan.
Kita telah menerima mandat dari rakyat.
Dan kami siap menjalankan mandat tersebut.
Tenang, sejuk, menahan diri.
Hakim-hakim Mahkamah Konstitusi.
Dengan selalu mengutamakan kepentingan bangsa dan rakyat.
Demi masa depan Indonesia yang kita cintai.
Dan marilah kita menatap masa depan kita.
Terkait dengan putusan MK, ini kan juga jadi polemik di masyarakat, Pak.
Mereka ada beberapa massa yang juga turun aksi.
Informasinya ada Mas Aksi juga yang akan turun, mungkin ada.
Himbauan dari Pak Anies atau Gus Imin terkait masa aksi yang
Ini adalah negara yang menjunjung tinggi kebebasan berekspresi.
Karena itu kebebasan berekspresi dihormati.
Dan itu artinya menghormati sesama yang mau berekspresi.
Jadi bagi siapa pun yang
Merasa ikut bertanggung jawab.
Hormati sesama, ikuti semua aturan, tertib, aman, damai.